Komisi Pemberantasan Korupsi KPK menetapkan 28 orang mantan anggota DPRD Jambi periode 2014-2019 sebagai tersangka kasus dugaan suap.
Pembahasan rancangan anggaran pendapatan dan belanja daerah RAPBD Provinsi Jambi tahun anggaran 2017 dan 2018.
Juru bicara KPK Ali Fikri mengatakan 28 orang mantan anggota DPRD Jambi yang ditetapkan tersangka.
Belum ditahan karena masih melengkapi berkas perkara, termasuk tambahan berkas pemeriksaan saksi.
Saat ini para tersangka masih menjalani pemeriksaan di ruang Rupatama Polda Jambi.
Ali Fikri tidak mengungkapkan nama mantan anggota DPRD yang ditetapkan sebagai tersangka ini.
Penetapan tersangka ini merupakan pengembangan perkara dugaan tindak pidana suap dalam pembahasan RAPBD Provinsi Jambi tahun anggaran 2017 dan 2018.
Di mana kasus ini melibatkan mantan Gubernur Jambi Zumi Zola.
Yang divonis 6 tahun penjara, namun saat ini sudah bebas bersyarat.
Saat ini KPK sedang melakukan kegiatan penyidikan atas dugaan korupsi pengesahan RAPBD Provinsi Jambi tahun
Tentu perkara ini sebagai pengembangan dari perkara yang sebelumnya ditangani oleh KPK.
Adapun mengenai konstruksi perkara ini secara utuh dan lengkap.
Tentu kami akan sampaikan nanti ketika penyidikan ini cukup dan kemudian KPK telah melakukan upaya.
Baik itu penangkapan ataupun penahanan terhadap pihak-pihak yang telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK pada proses penyidikan dimaksud.